Petugas Terminal Bahan Bakar Minyak Unit Pemasaran 4 Pertamina Kota Tegal, Jawa Tengah melakukan sidak ke sejumlah SPBU di jalur Pantura Tegal.
Untuk mengecek takaran BBM dari mesin dispenser.
Pengecekan takaran BBM dengan bejana Tera ini dilakukan petugas Terminal BBM Unit Pemasaran 4 Pertamina Tegal di SPBU Muri yang terletak di Jalan Raya Pantura Dampyak Tegal Kamis siang.
Selain itu, petugas memeriksa kualitas BBM dari tangki penampungan untuk memastikan tidak ada campuran bahan bakar lain.
Di 4 SPBU besar di jalur Pantura yang diperiksa, tidak ditemukan adanya kecurangan.
Rencananya pengecekan takaran SPBU akan dilakukan berkala selama Ramadan hingga arus balik.
Adapun untuk mengantisipasi terjadinya kelangkaan BBM selama masa mudik Lebaran,